Banjir dan sejumlah kejadian cuaca ekstrim yang terjadi di berbagai daerah di Indonesia adalah dampak dari siklon tropis.
Terjadi di wilayah mana sajakah siklon tropis ini dan bagaimana pula dampaknya?
Saya akan mencoba membawa Anda untuk mengetahui karena memang siklon tropis mungkin tidak terlalu familiar dengan Anda.
Namun saya mencoba menjelaskan bahwa siklon tropis tersebut memang adalah sebuah fenomena.
Di mana wilayah yang paling subur terjadi di dunia ada di dua titik, yaitu di Samudra Hindia.
Dan kemudian kita lihat juga di perairan barat Australia.
Jadi ini adalah wilayah di mana ada Pulau Jawa, sebagian dari wilayah Indonesia juga rentan terhadap siklon tropis tersebut.
Selanjutnya kita lihat apa saja dampak dari siklon tropis.
Ini adalah beberapa dampak yang mungkin terjadi.
Dampak langsung siklon tropis itu terjadi di wilayah-wilayah tersebut, di titik-titik tersebut.
Manifestasinya antara lain kita bisa lihat adalah angin kencang yang terjadi.
Kemudian juga kita lihat ada hujan deras.
Bisa terjadi sampai bahkan berhari-hari.
Akibatnya adalah timbullah yang namanya banjir.
Kemudian selain itu ada juga gelombang tinggi ataupun gelombang badai juga mungkin terjadi.
Akibat perputaran saat siklon tropis mencapai daratan dan juga perbedaan arah.
Serta kecepatan angin di sekeliling daerah siklon tropis.
Jadi ini adalah beberapa dampak langsung.
Dan Alvito, dengan adanya informasi ini tampaknya pemerintah Indonesia juga harus menambah.
Lagi antisipasinya bahwa wilayah Indonesia juga rentan terhadap salah satu fenomena, yaitu siklon tropis.
Kalau kemarau kebakaran, kalau hujan kebanjiran, belum lagi ancaman dari Ring of Fire dan siklon tropis.
Kita sebagai bangsa memang harus waspada dan berhati-hati.
Dan mudah-mudahan ini jadi concern kita bersama termasuk.